Lain, kalau nyari kostum tuh susah, makanya gue ganti temanya jadi pesta biasa.
Baju ya, mau nggak? Yuk, yuk, yuk, yuk.

Aja nih, biar seger ya. Enak banget, seger banget. Lo harus hargain kita berdua.